Itu acara terakhir, Om, ya?
Secara langsung kita tidak bilang. Kemungkinan pengacara kita di Jakarta yang Harapan kita dengan rekonstruksi hari ini apa, Pak? Harapan kita yang
Harapan kami hadir.